Kita ke informasi lain, Anies Baswedan mengaku sudah melakukan persiapan yang cukup menjelang pemeriksaan tes kesehatan.
Sebagai salah satu syarat pencalonannya sebagai presiden oleh KPU.
Anies juga sudah berpuasa dan membatasi kegiatan.
Berikut wawancara produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela.
Dengan Anies Baswedan dalam perjalanan menuju RSPAD Gatot Subroto pagi tadi.
Kemarin sebetulnya mulai siang, sore sudah minim kegiatan, saya cuma baca-baca.
Terus malam juga istirahat cukup, santai aja dengan keluarga.
Makan, kita harus puasa mulai jam 8 malam.
Jadi saya praktis selesai makan malam itu jam 7-an, udah selesai makan malam.
Terus udah habis itu minum air putih aja puasa.
Tadi malam berarti terakhir makan, Bapak makannya apa sih Pak tadi malam sebelum puasa ini?
Menunya.
Terakhir menunya, coba saya ingat-ingat ya, sayur bayam.
Kemudian ponggol, sama apa lagi ya? Oh, ayam bakar, sambel. Waduh, bikin pengen makan gitu jadinya.
Sama apa lagi tadi malam tuh?
Pak Anies, ini kan Bapak sebelumnya zaman pilkada juga sudah pernah menjalani seperti ini ya Pak ya.
Apakah ada hal yang berbeda atau mungkin deg-degannya berbeda, euforianya begitu, Pak?
Kalau euforia sama aja ya rasanya.
Cuman kalau ini rasanya lebih enak kan ada waktu jeda.
Pas pilkada kemarin tuh, kalau tidak salah selesai kami daftar, besoknya harus medical check up.
Jadi betul-betul lagi kondisi non-stop, penuh, terus langsung medical check up.
Kalau sekarang masih mending ada jeda sehari.
Berarti untuk istirahat dirasa cukup ya Pak ya, begitu ya?
Lebih baik sekarang.
Terima kasih Pak Anies.